BMKG memprediksi musim hujan akan mundur dari biasanya.
Awal musim hujan tahun ini diperkirakan tiba pada November.
Hal itu disampaikan Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati dalam keterangan persnya pada Jumat.
Sementara puncak musim hujan 2023-2024 diprediksi jatuh pada Januari hingga Februari 2024.
Menyebabkan pertumbuhan awan hujan di wilayah Indonesia jauh lebih sedikit dibandingkan keadaan normal.
Dwi menambahkan mundurnya musim hujan menjadi salah satu pemicu polusi.
Masih terus berkepanjangan dalam beberapa bulan terakhir.
Dan juga kenapa polusi meningkat antara lain.
Antara lain ya, bukan satu-satunya.
Penyebabnya adalah tidak adanya hujan yang mencuci.
Itu, dan berarti musim kemarau ini agak lebih panjang.
Polusi kemungkinan masih akan berlangsung karena pencuciannya juga mulainya mundur.